Udah siap belum? Ya siap dong. Masa nggak siap? Sembrono. Ini adalah
Harapanku yang akan jadi kenyataan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
jadi gimana nih kamu kota enggak
Minta tolong, kalian gak tolongin. Assalamualaikum. Jadi gini.
Bang Ube itu mau nyari dana buat ngebangun pesantren Kunanta lagi. Tapi oh.
Piannya nggak mau tanda tangan kecuali Ustazah Syafa yang minta.
Waduh, genit amat sih tuh RT Pian.
Dipikir dramin. Apaan tuh? Drama India. Oh, gitu ya. Ya udah, terus gimana gimana? Ya udah, aku bilang ke RT Pian.
Kalau Ustazah Syafanya mau datang.
Udah malah nyamber. Tahu nyamber ke.

Gimana sih ya? Ih, jangan teriak-teriak dong. Ih, kamu juga berisik. Iya, maaf. Selain orang. Kal, emang kamu udah ngomong sama Ustazah? Kalau
Misalnya ustazah nggak mau gimana? Ayo. Bener itu. Ya udah, kalian tinggal tahu jadi deh. Aku udah pikirin semua ini. Kalian tinggal nurut aja.
Mau bikin konten ada aja gangguannya. Kalau apa nggak bikin konten sehari, bisa bahaya nih follower sama subscriber Mas Al. Bisa nggak keuber.
Kalian bisa gak sih datang itu gak usah ngagetin?
Mau? Iya Ustadz, takut diajak macem-macem.
Haikal ngumpulin teman-teman santri.
Jangan-jangan dia mau ngasih pengaruh buruk buat anak anak santri.
Nih, udah dua kali ngagetin nih.
Ustadz Musa yang muantap dan santuy bakal kasih undian berhadiah.
Wah, hadiahnya apa, Pak Ustadz?
Mungutin sampah dari subuh sampai maghrib.
Apaan sih, Yun?
Udahlah, gue merajin. Tugas-tugas udah gue kerjain semuanya.
Wah, waktunya Yuyun menjalani tugas mencicipi masakan.
Nggak usah dicip-icip.
Masakan gue udah pasti enak.
Bukan ngajak tosan.
Teh Yuyun mau bantu kita nggak?
Jadi gini, Ta.
Kagak.
Ah, kok berani.

Mayun, giliran buat.
Ogah. Giliran ada duitnya.
depw tes bhawet pun ya
Mang Emen aja deh ya. Ih, Mang Emen nggak bisa.
Denger itu. Dengerin tuh. Ya udah deh, Yuyun bantu. Alhamdulillah, makasih ya.
Teh Yuyun yang cantik banget. Kok Yuyun dibilang cantik? Mang Emen enggak? Wah, iya, Mang Emen ganteng.
Banget. Tapi kalau dilihatnya sambil tutup mata. Kata Mang Emen ganteng kok. Berarti.
Emaknya Mang Emen. Bohong.
Maaf, maaf. Jangan denger, jangan denger. Eh, Leh, ini jadi sekret berdosa loh, Leh. Kenapa? Ya masa ada
Orang mencuri nih, Haikal nih mencuri. Masa kita bantuin nih, berdosa lah.
Haikal tuh bukan mau mencuri. Waduh, dia tuh mau minjem. Nanti dibalikin lagi kok. Ya kalau namanya orang.
Minjem itu ya, itu di mana-mana izin lah. Kalau mencuri itu le, itu tuh langsung ngambil itu Haikal.
Mencuri itu. Kenapa kita ndak baik-baik aja le ngomong gitu kan enak sama Bang Ube, Bang, minjem berkasnya.
Gitu kan enak. Bang Ube itu nggak bakalan tahu kita lagi minjem. Lagian kan kita masih anak-anak, polos.
Demi Ustadz Musa gimana dong?
Aduh. Yaudah, yuk.
Soleh Waluyo. Beli lilin di Taman Mini. Ngapain kalian di sini?
Nggak ngapa-ngapain, Pak Ustadz.
Tarzan tuh.
Yang.
Mana ini? Habis dari pasar Minggu. Habis naikin cirangin. Ya bener dong. Bener dong. Ya, habis dari atas dong.
Pak Ustadz. Wah, bocah halu amat pasar Minggu, pasar ular kalian. Yaudah kalau gitu duluan ya, Pak Ustadz.
Sumbangan sih? Udah siap belum? Ya.
Sembrono. Ini adalah harapanku yang akan jadi kenyataan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Selamat datang di rumah saya, RT Pian Sopian. Ini adalah momen yang saya tunggu-tunggu.
Sejak lama sekali, akhirnya menjadi kenyataan.
Saya melihat ini datangnya rame-rame rombongan, kayaknya udah nggak sabar.
Baiklah, kalau begitu mau langsung gimana? Mau lamaran langsung atau ramah tamah dulu?
Ini bukan lama.
Sabaran, sabar dong. Maaf loh ya, maaf. Bukannya apa-apa. Ini momen penting yang saya tunggu-tunggu. Akhirnya.
Kesampaian bisa bertemu.